Pertengahan tahun ini, Aurelia mendengar tentang investasi bisnis online.
Mahasiswa semester 3 IPB University ini dikenalkan kepada seorang perempuan berinisial SAN oleh temannya sesama mahasiswa.
Dari perkenalan itu, SAN menawarkan bisnis melalui utang pinjam online.
Uang pinjaman online tersebut digunakan untuk pembelian fiktif di toko online milik SAN dengan tujuan menaikkan rating toko online miliknya.
Sementara cicilan pinjaman online akan dibayarkan oleh SAN.
Platform penyedia jasa pinjaman uang yang digunakan Aurelia adalah platform resmi yang terdaftar di Otoritas Jasa Keuangan.
Aurelia mengaku tidak bermaksud mencari keuntungan pribadi.
Ia mengatakan keikutsertaannya dalam investasi ini untuk pembiayaan kegiatan kampus.
Ia percaya karena toko online milik SAN asli dan yang bersangkutan berkomitmen untuk membayar tagihan.
Dan hasil yang didapatkan dari bisnis tersebut pun cukup besar.
Empat platform pinjaman online menggunakan data pribadi kita seperti KTP gitu kan ya.
Kita di sini juga seperti pekerjaan dan penghasilan itu diarahkan oleh si pelaku.
Misalnya kayak saya harus mengisi sebagai PNS dengan per bulannya misalnya penghasilan saya 3 juta gitu.
Jadi limit masing-masing korban pun berbeda. Ada
Kalau saya sendiri dari 4 platform tersebut mendapatkan 6.500.000.
Sementara teman-teman saya ada yang sampai 14 juta, bahkan ada yang sampai hampir 30 juta.
Ada sih project dari katingku yang memang di sesama kepala divisi sponsorship dari kepanitiaan lain.

Makanya saya pun tergiur gitu karena memang dilihat dari proyeknya dia juga lancar gitu.
Aurelia dan mahasiswa-mahasiswa lainnya hanya sebagian dari peserta investasi toko online tersebut.
Total ada lebih dari 300 orang yang meminjam uang secara online seperti Aurelia.
Di antaranya adalah mahasiswa IPB University.
Awalnya, SAN berkomitmen membayar cicilan utang pinjol tersebut.
Namun, antara Agustus hingga September 2022, SAN mulai absen membayar tagihan.
Tagihan yang tidak terbayar membuat para mahasiswa dan korban lainnya diteror oleh debt collector atau penagih hutang.
Aurelia dan kawan-kawan menerima teror lewat telepon hingga didatangi penagih hutang ke rumah.
Akhirnya, ratusan mahasiswa IPB University itu pun melaporkan kasus ini ke polisi.
SAN akhir ditangkap polisi di Bogor pada Kamis 17.
Menanggapi kasus penipuan yang menjerat mahasiswanya, pihak IPB University segera bergerak untuk menengahi.
IPB University juga akan memberikan pengetahuan literasi finansial kepada mahasiswa agar kejadian serupa tidak kembali terulang.
Kita ketahui dan kami konsultasi ke OJK dan kemudian solusinya seperti apa.
Nah, tadi sudah kita berbicara dengan asosiasi fintech.
Nah, ini yang belum kita lakukan.
Ini tahap berikutnya, karena kan tahapan-tahapannya harus kita tentukan seperti itu.
Jadi kalau tadi ditanyakan solusinya apa, masih ada satu step.
Tentu ya kita berharap yang paling ringan lah untuk mahasiswa kita.
Karena mahasiswa kita kan korban.
Siti Badriah, Jimmy Chandra, Jakarta.